Nggak usah disuapin, dia juga bisa makan sendiri kan?
Udah selesai.
Aku meluk Kak Fadil karena aku mau ngucapin terima kasih.
Karena kan gara-gara Kak Fadil, kita bisa sama-sama sekarang.
Tapi kan nggak perlu sampai pelukan segala.
Jadi kamu nggak bisa deket sama cowok-cowok lain.
Kamu kok cemburu sama Kak Fadil sih?
Do, aku sama Kak Fadil itu gak ada hubungan apa-apa.
Kau percaya dong sama aku.
Tadi Kamila cuma ngembaliin cincin.
Cincin yang selama ini udah dititipin ke Kamila.
Dan cincin yang selama ini juga.
Dia bikin kita semua salah paham kayak gini.
Percaya sama kita.
Edo percaya sama aku.
Lagi pula antara aku sama Kak Fadil.
Sama sekali nggak ada hubungan apa-apa.
Aku percaya sama kamu.
Yaudah kalau gitu.
Lanjutinnya beres-beresnya.
Biar kita bisa cepat sampai rumah mama kamu.
Tapi kami tidak bisa memberikan apabila tidak ada rekomendasi dari orang yang bersangkutan.
Cuma selembar kertas kok susah banget sih.
Kan tinggal di copy.
Memang sudah begitu proses.
Kalau masih
Maaf, Bu, saya tidak bisa terima itu.
Uang tidak bisa merubah peraturan yang sudah berlaku.
Saya tidak bisa memberikan hasil tes DNA kepada sembarang orang.
Kecuali sudah mendapatkan persetujuan dari Pak Edo sendiri.
Salah seorang yang ikut tes DNA itu.
Siapa pun juga, Bu.
Kecuali Bapak Edonya sendiri yang meminta kepada saya untuk memberikannya langsung kepada Ibu.
Mama lagi ada di lembaga tes DNA.
Mama ngapain di situ?
Mama mau minta hasil tes DNA kemarin.
Tapi petugasnya itu nggak kasih izin untuk mama dapat kopiannya.
Jadi Mama minta kamu ngomong deh sama dia sekarang ya.
Tuh kan, ternyata mama juga masih penasaran kan?
Yaudah, mana petugasnya? Biar Edo bicara sama dia.
Edo juga mau tahu hasil kayak gimana.
Baik, selamat siang.
Untuk memastikan bahwa ini benar Bapak Edo,
Saya akan menanyakan beberapa data tentang Bapak.
Boleh saya tahu nama lengkap Bapak?
Tempat tanggal lahir Bapak?
lima belas desember seribu sembilan ratus delapan puluh delapan di jakarta
nama ibu kanung bapak
Di Jakarta. Nama ibu kandung Bapak?
Barusan mama kamu yang telepon.
Ya, ternyata mama masih penasaran dengan hasil tes DNA itu.
Jadi sekarang Mama lagi di lembaga tes DNA di Jakarta.
Lagi minta kopian ya?
Ya udah gak apa-apa.
Aja setelah mama kamu lihat hasil tes DNA-nya.
Mama kamu malah bisa merestui hubungan kita, ya kan?
Ya, semoga deh.
Beberapa hari lagi.
Jadi harus nunggu lagi.
Saya harap Ibu bisa menunggu.
Itu sudah merupakan prosedurnya.
Masih juga dipersulit.
Itu.

Iya.
kamilah kamu bisa berjaga jaga
kamilah kamu bisa berjaga jaga
Mulai sekarang Kamila harus sama Mama terus.
Eh, Kamila, ke mana wae atuh?
Udah lama nggak kelihatan.
Iya, itu siapa?
Iya, Bu. Baru lagi nya.
Maksudnya dia apa, Mil?
Pasti maksud ibu-ibu ini Kak Fadil.
Iya, Do, soalnya Kak Fadil pernah ke sini waktu itu.
Ya, sekalian juga mau menyelesaikan masalah.
Menjelaskan semuanya sama Mama.
Iya, Edo, itu benar kok.
Edo, Mila, kita ngobrol di dalam aja yuk. Iya, silakan, Bu.
Kapan berencana melangsungkan akad nikah dengan Kamila?
Mungkin permintaan tante ini memberatkan kamu dan terburu-buru.
Nah, Edo kan tahu.
Orang sekampung ini tahu kalau.
Kamila sedang hamil.
Tante takut kalau misalnya gosip ini beredarnya semakin menjadi.
Secara agama, memang pernikahan ini tidak boleh dilangsungkan.
Dan menurut Islam,
Pernikahan dengan wanita hamil tidak sah di mata Allah.
Tapi menurut Tante,
Ini hanya status aja, Nak Edo.
Untuk menghindari fitnah-fitnah.
Nanti setelah Kamila melahirkan,
Kalian boleh melangsungkan pernikahan lagi.
Agar pernikahan ini menjadi sah.
Nah, Edo mengerti kan maksud
Edo ngerti kok, Tante.
Itu terserah Tante.
Mau besok atau lusa?
Terima kasih banget. Oh gitu, jadi mama kamu nggak marah?
Terus merestui hubungan kamu sama
Aku ikut.

Bahagia karena lusa aku akan menikah sama Edo. Selamat ya, Mia, buat pernikahan kamu. Assalamualaikum, Tante. Waalaikumsalam. Edo. Mila ada, Tante? Loh, memangnya dia nggak bilang sama kamu?
Bilang apa ya? Dia sekarang lagi ke puskesmas. Puskesmas? Kenapa Mila sakit? Atau jangan-jangan bayi dalam
Kandungannya kenapa-napa? Oh, enggak, Dok. Mila menemui Fadil. Fadil kan dokter di puskesmas itu.
Yaudah kalau gitu, Edo permisi dulu ya. Assalamualaikum.
Hati-hati ya, Dok. Kak Fadil udah sarapan belum?
Pasti belum. Ya kan? Pasti belum sarapan kan? Iya, belum. Kok kamu tahu? Ya, Kamila tahu.
Lah, dulu kan Livi pernah bilang sama Kamila, kalau Kak Fadil itu kalau udah kerja pasti lupa makan.
tapi tenang aja kak karena kamila udah mau sarapan bet ke fadil
Buat aku? Ya ampun, Mil, kamu apaan sih? Kok jadi ngerepotin kamu
Enggak kok, nggak repot. Nih, coba kakak lihat deh. Ini Kamila sendiri loh yang
Masak. Nasi goreng. Dulu kan Livi sering bikinin nasi goreng buat Kak Fadil. Sekarang biar Kamila aja yang bikinin.
Ya udah, sini nih.
Nggak usah disuapin, dia juga bisa makan sendiri kan?
Mestinya aku nanya gitu sama kamu.
Kenapa kamu sini nggak bilang sama aku?
Dan kamu tahu kan hari ini kita ada fitting baju buat akad besok.
Kamu ngapain malah ke sini?
Edo kok marah-marah sih?
Lagi pula kan fitting bajunya jam 11.
Iya, cuman tadi pagi butik nelfon aku.
Bilang kalau kita jam 8 pagi mesti di sana.
Makanya tadi pagi aku ke rumah kamu.
Taunya kamu malah di sini.
Ya udahlah, Do. Lo gak usah marah.
Gue tadi udah makan di hotel.
Kak Fadil, Kamila berangkat dulu ya.
Dok, bawa mobilnya pelan-pelan aja. Mila kan lagi hamil.
Tahu deh lu.
Kak Fadil, Kamila pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Edo, jalannya cepet-cepet banget sih, Do.
Edo, kamu tuh kenapa sih marah-marah?
Jelas aku marah. Kamu tuh lebih perhatiin Fadil daripada aku.
Kamu bikinin dia makanan kan? Kamu pernah nggak buatin aku makanan?
Edo. Aku cuma mau berbaik aja sama Kak Fadil.
Kamu tahu nggak, kita sekarang kayak gini itu karena Kak Fadil.
Aku punya hutang budi banyak sama Kak Fadil. Aku nggak bisa ngelakuin apa pun.
Cuma bikinin sarapan aja kok.
Itu kamu siapa dia sih?
Sampai jumpa.